Ibu juga kerja kan buat kamu.
Biar kamu bisa sekolah terus.
Mendingan Abi nggak usah sekolah.
Abi nggak usah punya ibu.
Ibu berangkat kerja dulu ya, sayang.
Banteng, tolong, ini punya kita.
Hah?
Putri ya?
aku mengerti sekarang
Ngerti sekarang.
Kami. Bunda Dari, tolong Putri. Tenang Putri, Bunda Dari akan menolong kamu.
Bunda Dari, bajunya bagus banget.
Terima kasih ya, Bunda Dari.
Banteng, kamu jangan marah lagi ya.
Baju aku kan udah gak merah lagi.
Banteng kamu ada di sana.
Putri pasti udah nangis ketakutan diseruduk si banteng.
Untung kamu di sini.
Ih, banteng lucu banget deh.
Makan yang banyak ya.
Gak mungkin.
Kok kamu gak diseruduk sama si Banteng?
Dan kenapa kamu ganti baju?
Emang kenapa murah?
Kamu marah ya? Aku nggak pakai baju kamu lagi.
Aku masih pakai kok, ada di dalam sini.
Kenapa kamu kasih Putri baju merah, Naura?
Mau kerjain Putri.
Pasti kamu yang lepasin banteng.
Nona nakal nih.
Ini nih, Aura ajarin Putri lagi.
Maura ngerjain Putri lagi.
Maura, kamu kok
Nggak kapok-kapok sih?
Teman-teman, kita nggak boleh diam aja.
Kita harus belain Putri.
Si Maura udah nakal banget nih.
Harus kasih pelajaran.
Cucian kita banyak juga ya, Nek.
Kalau cucian kita banyak terus, sebentar lagi kita punya uang untuk kontrak rumah ya.
Abi benci ibu. Abi.
abi benci ibu
Abi nggak suka ibu kerja malam.
Akhirnya teman-teman di sekolah.
Abi kan malu, Bu.
Abi, ibu mengerti perasaan kamu, sayang.
Tapi kalau ibu nggak kerja.
Kita mau dapat uang dari mana?
Ibu juga kerja kan buat kamu.
Biar kamu bisa sekolah terus.
Mendingan Abi nggak usah sekolah.
Dan mendingan Abi nggak usah punya ibu.
Berangkat kerja dulu ya, sayang.
Saya berangkat kerja dulu, Naida.
Tante ini tunggu.
Tante ini jangan nangis ya.
Cuman karena
Kok. Abi nggak sungguh-sungguh, Tante.
Tante tuh bener-bener sayang.
Sama Abi. Tante kerja demi
Kalau tante berhenti.
Abi sekolahnya gimana?
Tante mau ngasih makan dia apa?
Tante cuma pengen.
Jadi ibu yang baik.
Biar dia gak malu punya ibu kayak tante.
Abi itu cuma lagi marah, Tante.
Betapa beruntungnya dia.
Punya ibu seperti tante.
Kamu anak yang baik, Putri.
Tante jadi ngerepotin kamu.
Kamu harus ngelihat semua ini.
Tante berangkat kerja dulu ya, sayang.